Curah hujan tinggi dan angin kencang masih terus terjadi di bulan Februari 2022.
Cuaca ekstrim juga terjadi di wilayah pesisir pantai utara Surabaya.
Hingga membuat para nelayan tak berani melaut.
Kegiatan mencari ikan yang biasa mereka lakukan saat ini menjadi tidak maksimal.
Seperti Sukron, salah satu nelayan Nambangan di daerah pesisir pantai utara di Surabaya.
Jika cuaca baik, sehari-hari Sukron akan melaut sejak pukul 5 pagi hari hingga pukul 4 sore.
Hasil tangkapan lautnya bisa mencapai 30 kg.
Namun sejak satu minggu yang lalu, Sukron hanya berani melaut setengah hari saja.
Pukul 11 siang, Sukron sudah kembali ke darat karena ombak di tengah laut mulai tinggi.
Jadi kalau cuaca musim barat seperti ini, mengelautnya itu nggak bisa lama atau nggak bisa maksimal.
Karena di atas jam 10 itu gelombang dan angin itu sudah mulai kencang.
Dan gelombangnya sudah mulai tinggi.
Perkiraan antara 1 meter sampai 2 meter.
Jadi untuk penghasilan tangkapnya sudah nggak maksimal juga.
Biasanya dapatnya sampai 30-40 kilo, sekarang cuma hanya dapat 10 sampai 15 kilo.
Kegiatan melaut yang tak maksimal tetap disyukuri Sukron.
Meski hasil tangkapan tak maksimal, ia bisa mencukupi kebutuhan keluarga.
BMKG Tanjung Perak, Surabaya memprediksi cuaca ekstrim.
Yang saat ini terjadi di Surabaya masih akan berlangsung hingga Februari 2022.
Menurut Prakirawan BMKG Tanjung Perak Surabaya, Adi Hermanto,
Meski saat ini tinggi gelombang di perairan Surabaya di bawah 1,5 meter.
Namun nelayan perlu waspada.
Kami perkirakan kondisi ini berlangsung hingga akhir Februari.
Seminggu ke depan perlu diwaspadai di wilayah Selat Madura.
Ketinggian gelombang bisa mencapai 1,5 meter.
Ini tentu saja berakibat pada kapal-kapal nelayan.
Yang ukurannya kecil begitu.
Adi menambahkan saat ini tinggi gelombang di wilayah Selat Madura terpantau kondusif.
Dengan ketinggian gelombang antara 0,25 hingga 0,5 meter. Ardia Putri, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.